Dan saudara, banjir luapan debit air Sungai Jeroan di Kabupaten Madiun, Jawa Timur kian meluas.
Ketinggian banjir mencapai 1 meter hingga mengganggu aktivitas warga.
Banjir yang merendam sejumlah desa di wilayah Kecamatan Balerejo, di antaranya Desa Balerejo, Kedung Jati, dan juga Warurejo.
Di Desa Warurejo, luapan air sungai ini menyebabkan dua titik tanggul jebol.
Jebolnya tanggul mengakibatkan rumah warga di dua dusun, yakni Dusun Waru dan juga Dusun Templek, terendam banjir dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Sekitar 300 keluarga, saudara, yang terdampak banjir, sebagian warga memilih mengungsi ke kantor desa dan juga masjid.
Ini kalau di RT 18 itu hampir 1,5 meter.
Yang di RT 18 itu Dusun 2.
Kalau di lingkungan sini ada berapa KK, Pak, yang terdampak?
Ini hampir 300-an lebih.
Petugas gabungan BPBD Tagana, TNI Polri dan juga tim medis mengevakuasi sejumlah balita dan juga lansia yang terjebak banjir di Desa Balerejo, Madiun, Jawa Timur.
Menggunakan perahu karet, para balita dan lansia ini dibawa keluar rumah mereka yang terendam banjir hingga 1 meter.
Balita dan lansia ini selanjutnya diungsikan sementara ke balai desa.
Tak hanya permukiman warga, saudara, banjir akibat luapan Sungai Jeroan di Madiun, Jawa Timur juga merendam jalan raya penghubung antar kecamatan di Balerejo.
Ketinggian banjir yang mencapai 50 cm membuat pemotor harus menggunakan jasa angkut gerobak untuk melintasi jalan tersebut.
Banjir di Madiun saat ini merendam sejumlah desa di tiga kecamatan yakni Balerejo, Wungu, dan juga Pilangkenceng.
ketiga kecamatan di madiun jawa timur jawa timur dan juga pilangkenceng
Ada tiga kecamatan, yaitu Kecamatan Balerejo, Kecamatan Wungu, dan Kecamatan Pilangkenceng.